Ini teh ada apa, Bu Messi?
Kayaknya datang om emosi banget.
Ada apa ini teh? Coba diceritakan.
Aduh, Pak RT ke mana aja sih?
Saya cari ke rumah nggak ada.
Saya cari ke balai warga, nggak ada.
Malah nyangsang di rumah Ibu Ranti.
Lagi ada urusan ini teh.
Kenapa ini teh ada apa?
Saya mau ngadu mengenai Ibu Jenny.
Sabar dulu, Bu Messi.
Coba diceritakan dulu ada apa?
Bagaimana duduk persoalannya?
Kenapa mukanya hitam-hitam kayak gitu?
Siapa yang buat ya?
Aku juga nggak tahu.
Mendingan kita cari pertolongan aja.
Ubur-ubur, gurita ke rumah saya.
Jangan asal nuduh ya.
Saya itu nggak pernah merintahin siapa pun untuk nyelakain ibu.
Emang sih itu aja.
Kenapa pakai
Malu dong diliatin orang.
Mang Cahyo nggak usah ikut-ikut.
Ini urusan saya sama dia.
Dia sembarangan aja nuduh saya.
Semua orang juga tahu.
Gak usah ikut ikut.
Urusan saya sama dia.
emang dia kira saya takut sama kamu
Mau saya.
Sini saya tarik rambutnya.
Mending makan gurita.
Pak RT.
Ini teh ada apa, Bu Messi?
Kayaknya datang om emosi banget.
Ada apa ini?
Aduh, Pak RT.
Ke mana aja sih?
Saya cari ke rumah nggak ada.
Saya cari ke balai warga, nggak ada.
Malah nyangsang di rumah Ibu Ranti.
Lagi ada urusan ini teh.
Kok kayak datangnya kayaknya emosi dalam keadaan ngos-ngosan gini.
Saya mau ngadu mengenai Ibu Jenny.
Sabar dulu, Bu Messi.
Coba diceritakan dulu ada apa?
Bagaimana duduk persoalannya?
Itu yang masalah hantu manusia gurita.
Kalau dia itu ibu jadi.
Pak RT.
Ini ada apa lagi nih, Bu Jenny?
Aduh, Pak RT.
Saya itu mau laporin si Bu Messi ini.
Hei, denger ya, Ibu.
Kamu itu ngikut-ngikutin saya kemari.
Saya duluan datang ke sini.
Loh, Pak RT.
Apa ikut-ikut? Sembarangan.
Saya tuh mau ngelaporin dia nih Pak RT.
Dia nih gak bener nih Pak RT.
Oh, jadi situ mau melapor laporan, ha?
Ini mau urusan perempuan.
Orang mah datang.
mau berantakan sini emang
Saya jilat. Saya sundut satu-satu ya.
Eh, jangan dong. Kan?
Galak nih Ibu Ranti.
Ke rumah saya.
Bawa kue, bawa martabak.
Nih cari gara-gara.
Hei, situ yang cari gara-gara.
Ini teh masih masalah yang kemarin, Bu Messi, Bu Jenny.
Iya, ini masalahnya masih yang kemarin.
Yang masalah hantu gurita itu.
Pasti nih Ibu Jenny Jenny ini.
Yang ngirim hantu manusia gurita itu ke rumah saya.
Nakutin saya dan Zara.
Taruh dulu, taruh dulu, taruh dulu.
Eh, hantu manusia gurita.
Kalau emang Ibu Ranti nggak percaya,
Tanya aja sama Pak RT.
Ya kan Pak RT, kita kemarin telepon-teleponan ya, Wak.
Bukan, maksudnya kemarin saya udah ngelapor.
Kalau saya itu lagi diteror sama hantu manusia gurita.
Nggak usah nuduh sembarangan.
Lagian apa untungnya buat saya kalau ngirim-ngirimin hantu gurita?
Gurita tuh dimakan buat nakut-nakutin orang.
Ya bisa aja kan.
Ibu Jenny tuh nanggung nanggung saya.
Emang Bu Jenny yang punya gurita.
Emang jadi punya apa?
Pasti kamu yang ngirim, iya kan?
Bu Messi sama Bu Jenny.
Dibicarainnya baik-baik.
Saya setuju apa yang dikatakan Ibu Ranti.
Datang ke sini assalamualaikum dulu.
Ngomongnya yang enak dar dar dar.
Baru kita pecahkan sama-sama.
Enak aja lagi.
Kalau baik-baik nggak seru ya, Wak.
Eh, seru gimana?
Udah, pokoknya gimana caranya Pak RT harus benerin ini semua.
Percayakan sama saya.
Saya janji akan menyelesaikan masalah ini.
Udah tenang aja.
Pasti janjinya Pak RT itu gombal.
Ya itulah kayak pejabat-pejabat yang mau kampanye.
Lagian mana mungkin bisa ya Bu Ranti.
Orang dia aja tekotek sama hantu.
Kotek-kotek bukan kotek-kotek desa.
Pak Rete nggak boleh keluar, ingat.
Gak boleh balik lagi, gak boleh balik lagi.
sekarang udah jadi rete
Jenderal di kampung sini.
Jenderal di kampung sini.
Kalau buat yang satu itu saya setuju sama Bu Messi.
Karena emang kita semua tahu bahwa Pak Rete itu kan orangnya takutan kan.
Saya nggak yakin sih dia bisa menyelesaikan masalah ini.
Bu Ranti pakai nebelin mulutnya ya.
Yai takara tinta.
Eh, enggak lah.
Saya ini RT jenderal di kampung sini.
Ya, saya tuh tanya.
Pak Rete takut gak?
Ya enggak lah. Oke.
Si Bu Ranti pakai ikut-ikut Bu Messi ngelecehin saya.
Dia nggak tahu apa.
Jenderal di kampung sini.
Pejabat negara yang amanah hakiki.
Puluhan tahun saya mengemban tugas seperti ini.
Belum pernah saya dilecehin seperti ini.
Saya harus membuktikan.
Kalau saya ini laki-laki yang luar biasa.
Saya harus bisa menangkap dan juga menyelesaikan masalah hantu oktopus atau hantu cumi-cumi ini.
Jadi apa coba kalau kayak gini caranya?
Malam hari ini juga kamu dengan anak buahmu yang seberapa itu.
Kalau ada yang mencurigakan, langsung hubungi saya.
Siap, Pak RT.
Tugas akan saya instruksikan sama anak buah saya.
Kembali ke tempat.
Tahu saya siapa.
Kita harus cari tahu soal hantu gurita itu.
Kenapa dia neror kampung kita?
Kita harus selidiki dan pecahin masalah ini bareng-bareng.
Aku nggak mau.
Aku mendingan di rumah.
Kamu tenang aja.
Kan ada Kak Ali.
Aku udah Tante Gurita itu kemarin.
Pokoknya itu maksimum serem banget.

Kamu gak usah takut.
Kan ada kita semua nemenin kamu di sini.
Kamu kan gak sendiri.
Iya bener tuh.
Aku gak mau.
aku mendingan di rumah aja
Kita sebelum melakukan tugas berat dari Pak RT, mestinya kita tuh mesti makan sate gurita.
Supaya kita tuh bisa nangkap hantu gurita.
Kayaknya enak nih.
Makan sate gurita.
Buat tenaga biar bisa ngalahin hantu gurita.
Namanya juga sate gurita.

Kok lama-lama perut gue mules ya?
Makan sate gurita.
Gede banget.
Makan sate gurita aja nggak bisa.
Kayak aku dong.
Biar tenaga tambah fit.
Ente norak baru makan.
Kata gurita aja udah mules.
Bukannya belain, malah ngeledek.